sama preman preman disini mbak
Saya seorang dokter.
Biar saya segera ke sana aja ya.
Kantor polisi Peta 9, Pak.
Mbak sini aja ya.
Oke, makasih ya.
Membawa emasnya ke kantor polisi Petak 9.
Mbak. Jangan khawatir ya, Mbak.
Gini Mbak, Masnya dikeroyok di depan hotel kota.
Sama preman-preman setempat, Mbak.
Ini pasti kerjanya Jody deh.
Dia bilang kalau dia cemburu sama Nara, makanya dia jebak Nara.
Tapi tadi katanya Mbak dokter.
Oh, berarti Nara udah telepon katanya.
Iya. Oh, oke. Jadi pokoknya sekarang mendingan aku urusin Jody dulu deh.
Badan aku sakit semua.
Aku balik ke kantor.
Aku bikin laporan dulu sama Pak Herlambang.
Ini kayaknya ada sindikat yang mengancam kantor aku.
Dan ini bahaya sekali.
Tadi kayaknya dipukulin sama preman, Pak. Kayaknya ada yang nggak suka sama saya. Saya mesti balik ke
Kantor sekarang, Pak. Tapi sudah ada yang panggil dokter, Pak, kata yang nolongin.
Dan sekarang Bapak harap isi laporan ini.
Makasih, Pak.
Katanya tadi ada orang di sini yang dipukulin.
Saya seorang dokter dan kebetulan dia juga teman saya.
Dia sekarang di mana?
Barusan saja dia keluar, Bu.
Katanya sih dia mau ke kantor sebentar.
Dan dia bilang akan balik lagi kemari.
Kenapa sih anak itu sembarangan banget?
Ntar kalau infeksi gimana tuh lukanya?
Pasti Jody yang nyuruh dia ke kantor.
Harus aku hajar emang si Jody ini.
Ya udah kalau gitu. Makasih ya, Pak.
Nah, gini dong, baru berita bagus.
Nara sudah diselesaikan.
Makanya jangan macem-macem sama gue.
Oh iya, di parkiran ya.
Bus, kok langsung dimatiin sih?
Pasti udah nggak sabar nih, udah kebelet.
Aku tahu kamu itu masih kangen sama aku.
Makanya nggak jadi pergi ke Amerika.
baik bu baik pak
Aduh.
Ih, masa nggak mau dipeluk sih ah?
Kamu apain Nara, hah?
Belum cukup kamu jebak dia di hotel.
Kamu tahu kan nama Nara tuh rusak gara-gara itu.
Dan keluarga dia tuh sedih, Jody.
Dan kenapa sih kamu harus bayar preman untuk gebukin dia kayak gitu?
Bukan gitu masalah.
Masalahnya itu, Nara saat ini sudah mulai serius menyelidiki masalah hotel itu.
Kan aku nggak mau.
Nanti dia tahu kejadian sebenarnya dan dia aduin ke Papa.
Aduh, bisa digergaji aku sama bapak.
Oh, terus jadi makanya kamu nyuruh orang untuk gebukin dia?
Dan kenapa sih kamu tuh nggak mau ngaku kalau kamu tuh dulu yang ngejebak Nara?
Jadi begini ya, Pak.
Jadi selama ini Anda menjebak saya.
Kamu tahu kalau Jody ngejebak aku, tapi kamu diem aja, Nona.
Kamu tega sama aku.
Kamu nggak bisa main-main.
Jadi, Nona cuma memanfaatkan Nara selama ini.
Mulai saat ini, Nara nggak akan aku kasih begitu saja sama kamu, Nona.
Kita lihat aja siapa yang menang.
Eh, jangan sembarangan ya.
Dia itu bukan cewek kamu.
Kamu nggak berhak marah-marahin dia.
Ya jelas aja dia milih aku.
Bukan gitu, Nara.
Aku udah bilang sama Jody supaya dia nggak ganggu kamu lagi.
Ya, Jody tuh gak mau dengerin aku dan dia tega gituin kamu.
Aku nggak butuh penjelasan kamu ya.
Tara, kamu baik-baik aja?
Tanya kamu bisa ada di sini?
Tadi aku dapet telepon dari handphone kamu.
Dan dibilang kalau kamu udah dipukul.
Aku datang ke kantor polisi, cuma kamu udah nggak ada.
Mereka bilang kalau kamu udah di kantor.
sebenarnya ada apa sih
Sebenarnya ada apa sih di sini?
Kak, apa ternyata kakak juga suka sama Nara?
Ih, tanya top banget.
Aktingnya benar-benar bagus.
Kalau gue nggak kenal, gue pikir Tanya demen nih sama Nara.
Nona, kamu ngapain sih di sini?
Kalau papa dan mama kamu tahu kita semua ada di sini.
Pasti keluarga kita akan dimarahin lagi.
Katanya.
Aku ke sini bukan mau ketemu sama Jody.
Aku nggak butuh penjelasan kamu lagi ya.
Dan nggak perlu bela siapa pun.
Kamu dengar ya.
Kalau Jody akan suruh orang buat jebak aku lagi.
Jody nyuruh orang buat mukul aku lagi.
Aku nggak akan pernah minta tolong kamu, Nona.
Karena aku tahu kamu perempuan gak punya perasaan.
Jadi yang pukul kamu itu orang suruhannya Jody? Ya.
Kamu gak usah ikut campur.
Itu bukan urusan kamu, Jody.
Itu urusan keluarga kita.
Kamu tega ya?
Kita udah numpang di rumahnya Nara.
Tetap aja kamu sembunyiin semuanya.
Kamu benar-benar nggak punya hati.
Eh, kamu jangan marah-marahin pacar saya deh.
Jangan marah-marahin pacar saya.
Saya nggak takut sama kamu.
Saya nggak takut.
Yang penting kalian berdua jangan marahin Winona lagi.
Tapi dia begini gara-gara Anda, Pak.
Udah ada bebe-bebe.
Mendingan kita pergi aja dari tempat ini.
Mereka berdua tidak tahu kejadian yang sebenarnya itu seperti apa.
Dan
Kejadian hari ini tidak ada sangkut pautnya sama Winona.
Kalian mau tuntut?
Jangan tuntut pacar saya.
terima kasih banyak banyak pak